Laporan baru dari Biro Meteorologi menginformasi.
Seolah olah kemudian terbelenggu dengan putusan MK nomor 90 soal perubahan batas usia capres cawapres.
Yang belum disebut oke lah. Iya.
Terus kesempatannya juga nggak ada.